Kata kemarin ini adalah Hari Kesetiakawanan dan Presiden Joko Widodo juga mengingatkan kesetiakawanan sosial.
Jangan hanya muncul saat terjadi bencana saja.
Ya, karena bagaimanapun juga kesetiakawanan itu kadang-kadang harus kita lakukan setiap hari gitu tanpa harus melihat adanya bencana atau tidak.
Acara besar begitu.
Acara besar. Bahkan Presiden juga meminta bentuk kesetiakawanan sosial ini dapat dirasakan dalam kehidupan sehari-hari seperti saya sampaikan tadi.
Presiden menyatakan bahwa hal ini dalam peringatan Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Menurut Presiden, peringatan Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional sejatinya dalam memperingati nilai-nilai bangsa Indonesia.
Yang merupakan nilai-nilai luhur yang sudah ada jauh sebelum kemerdekaan.
Dan nilai-nilai itu telah dirumuskan ke dalam Pancasila oleh para pendiri bangsa.
Pengalaman telah membuktikan berbagai tantangan dan cobaan yang dihadapi bangsa Indonesia dapat diatasi dengan bekal kesetiakawanan sosial.
Namun saya mengingatkan bahwa kesertiakana sosial jangan hanya dilakukan saat

Sosial seharusnya dapat dirasakan dalam kehidupan sehari-hari kita.
Saling tolong-menolong, saling membantu di antara tetangga-tetangga dan saudara-saudara sekampung.
Saudara sekota dan saudara-saudara sebangsa dan tanah air.